Penyebabnya mohon izin kami masih mendalami sebab musababnya.
Namun terdapat data bahwasannya sopir tersebut tidak ada.
Cadangan sopir kemungkinan menurut dari keterangan saksi yang ada dalam bis itu mengalami microsleep.